Sebaiknya kamu beritahu nomor telepon rumah kamu aja.
Biar kamu dapatkan obat kamu kembali.
Saya nggak mau menyerah.
Anak laki nggak boleh cengeng dong.
Satu lagi, Fajar.
Kamu jangan minta pertolongan orang lain.
Tapi berusahalah untuk menolong orang.
Kita harus melawan mereka.
Betul, kamu anak kondektur.
Oh, jadi kamu anak orang kaya.
Bener, Om. Bapak saya pasti rela nebus saya dengan harga berapapun.
Asalkan dua teman saya ini dibebaskan.
Bohong, Om. Bapaknya dia itu udah meninggal.
Dan ibunya aja lagi sakit.
Buat berobat aja dia susah.
Jadi Om itu nggak dapet duit dari dia.
Kamu jangan belain aku berdua dong.
Aku kan jadi merasa bersalah.
Mau diculik aku doang.
Ya sudah, sudah, sudah. Jangan berisik.
Kayaknya bener, Bos.
Kasihan mereka, percuma kita buang energi.
Orang mereka orang susah.
Buat apa mendingan dilepas, Bos?
Kalau mereka bertiga kita lepasin.
Dilaporin sama dia nih.
Jadi kamu tetap tidak mau ngasih.
Alamat rumah dan nomor telepon kamu, begitu?
masih kamu disini
Udah.
Kamu di sini. Oke, ayo. Aduh, gimana cari akal?
Menurut laporan penjaga ibu warung ini, begitu, Bu.

Dua anak sekolah beli es di warung saya.
Anak ibu teriak.
Sama dua orang laki-laki.
Lalu ibu ini lapor ke sekolah.
Karena dia tahu.
Fajar, Inel, dan Dudung murid sekolah kami.
Pa, kita harus lakukan sesuatu.
Pokoknya harus lakukan sesuatu.
Ini pasti rekayasa seseorang.
Ini pasti perbuatannya Fajar.
Dengan teman-temannya melakukan ini.
Fajar dan Dudung yang berusaha menolong Inel.
Malah mereka ikut diculik juga.
Keluarganya miskin, ibunya sakit.
Dia butuh uang karena dia banyak utang.
Dia pasti cari uang untuk menculik Indi.
Kalau gitu saya permisi dulu, Pak.
Ini pasti perbuatannya Fajar.
Gimana nih, Pak? Saya harus ke Pak.
Eh, Jar.
Nasi ini dimakan kagak?
Ya udah, buat Dudung ya.
Neng, sini makan.
Yaudah deh buat kamu aja.
Ini mah namanya rezeki nomplok.
Di rumah ntar kalau mau makan banyak.
Ini kok bisa di depan?
Ini? Ini Om dikasih.
Ya udah, kalau gitu bagi dua sama saya.
Enak aja, ini kan punya Dudung.
Pasti habis semuanya.
Mereka makannya banyak banget.
Tetap nggak mau ngasih tahu nomor telepon orang tua kamu? Hmm?
Saya nggak akan menyerah sama penjahat kayak kalian.
Baik, kalau begitu kamu di sini aja ya.

menang aus meiner police antara berat selesa aan ling abs bantuan duart acne mustahil inawa
Nih, lihat ya.
Bang, gimana cara kita kasih tahu orang tuanya?
Itu yang lagi gue pikirin.
Sebentar, gue mikir dulu.
Gimana kalau kita datengin orang tuanya, kita kasih tahu, beres kan?
Ah, balon, balon, lu bener-bener udah gila lu.
Itu namanya kita nyerahin diri sama polisi.
Kita tunggu aja.
Gue yakin pasti tuh anak nggak lama lagi pasti nyerah.
Sekarang gue ini udah ngantuk.
Ini ada apa lagi sih?
Kita harus hompimpa biar adil.
Pas segala.
Kadang-kadang lo pinter.
Kamu.
jangan lupa gue
Siti buka pintunya.
Saya tidak tahu Fajar di mana, Pak.
Dari kemarin Fajar itu belum pulang.
Ibu nggak usah berdalih.
Anak ibu itu berkomplot dengan penculik untuk menculik anak saya.
Udah nggak usah belaga bingung.
Di mana Fajar menyembunyikan anak saya?
Sandiwaranya memang kamu.
Saya itu terlibat apa, Pak? Ya. Saya
Ibu terlibat.
Saya jadi bingung, Pak.
Kami tidak bisa menangkap ibu ini.
Tanpa ada bukti yang cukup kuat.
ibu si cik
Eh, Jar.
Kayaknya tuh kantong udah kagak berguna lagi deh.
Sebaiknya kamu beritahu.
Tahu nomor telepon rumah kamu aja.
Biar kamu dapatkan obat kamu kembali.
Mau menyerah.
Anak laki nggak boleh cengeng dong.
Satu lagi, Fajar.
Kamu jangan minta pertolongan orang lain.
Tapi berusahalah untuk menolong orang.
Kita harus melawan mereka.
Kita akan mengambil obatnya ini.

Orang pintunya aja dikunci.
Kamu dengar suara mereka mengorok gak?
Berarti tandanya dia tidur.
Dan sekarang kesempatan kita.
Untuk mengambil obat Ainel.
Dan melarikan diri.
Aduh.
tunggu tunggu tunggu
Ambil tasku dong.